Wacana kebijakan jalan berbayar di Jakarta terbilang bukan kebijakan yang baru, sudah hampir 2 dekade.
Sejak 2004, kebijakan ini belum juga terlaksana.
Tarik ulur penerapan kebijakan ini salah satunya dikarenakan polemik yang terjadi di masyarakat.
Dan kita akan berbincang lebih dalam terkait dengan kebijakan ini bersama dengan analis kebijakan publik Trubus Rahadiansyah.
Selain itu kami juga telah mengundang sebenarnya pihak Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Namun belum bersedia untuk bergabung pada sore hari ini.
Selamat sore, Pak Trubus.
Selamat sore, Mbak.
Pak Trubus, tujuan penerapan ERP ini kan menjadi salah satu push strategi untuk mengurangi kemacetan.
Untuk memaksa masyarakat menggunakan transportasi publik.
Sudah tepatkah kebijakan ini dengan tujuan tersebut?
Iya, sebenarnya kebijakan ini sangat tepat, Mbak.
Sangat tepat untuk mengurangi tingkat kemacetan yang selama ini memang.
Cukup tinggi di Indonesia, Jakarta terutama.
Hanya karena persoalannya adalah ini lemahnya komunikasi publik.
Komunikasi publiknya sangat lemah sehingga banyak penolakan, lebih banyak penolakannya daripada yang mendukung gitu.
Yang kedua bahwa political will Pemprov DKI juga sangat lemah dalam hal ini.
Harusnya ketika Pak PJ sekarang mewacanakan ini.
Kan beliau sudah punya koordinasi dengan pemerintah pusat ya.
Bagaimana kemudian penanganan.
Kemacetan di Jakarta ini bisa terintegrasi ya.
Antara kebijakan pemerintah pusat dan pemerintah Pemprov DKI.
Sehingga sama sama dilaksanakan secara tepat begitu, Mbak.
Komunikasi publik lagi-lagi.
Komunikasi publik lah masalahnya.
Sehingga para ojek online yang pada pekan ini demo karena resah.
Dan jawaban dari Dishub DKI Jakarta Syafrin Liputo ini mengatakan bahwa
Memastikan bahwa para ojek online juga taksi online.

Dikecualikan karena mereka termasuk dalam transportasi publik.
Tapi kalau kita melihat dari kebijakan ERP di negara lain.
Justru taksi online di Swedia dan juga di Singapura.
Taksi ini tidak dikecualikan.
Kemudian di Swedia juga tidak dikecualikan karena memang tujuannya.
Untuk mengurangi jumlah kendaraan yang ada di jalanan.
seperti apa pak tanggapannya atas apa yang dikatakan oleh dishub dki

DKI Jakarta untuk mengecualikan taksi dan ojek online ini?
Ya, menurut saya ini salah satu solusi sebenarnya.
Adalah untuk pengecualian di mana kemudian taksi online ini.
Kita kategorikan sebagai transportasi umum.
Jadi itu bisa di.
Sesuai aturan yang ada gitu. Jadi itu yang.
Dilakukan, kemudian juga sebenarnya Pemprov DKI bisa saja memberikan solusi lain terhadap ojol ini.
Sehingga karena kita ketahui bahwa ojol ini sebenarnya sebuah inovasi di masyarakat.
Yang sampai hari ini sangat menguntungkan ya kan.
Bahkan memberikan kontribusi ekonomi yang sangat tinggi.
Karena itu menurut saya memang solusinya adalah mereka diperbolehkan.
Untuk memasuki area IRP tadi secara bebas.
Hanya kemudian bisa saja diberikan sifatnya platnya kuning.
Atau dikasih kartu identitas tersendiri gitu loh, Mbak.
Apakah itu tidak akan kontradiktif, Pak?
Karena kan salah satu tujuannya ini untuk justru mengurangi kendaraan-kendaraan yang ada.
Volume kendaraan yang ada di jalanan.
Karena di Swedia, di Singapura mereka para taksi dan juga ojek online mungkin ada di sana.
Juga diberlakukan IRP terhadap mereka, Pak?
Ya, saya rasa itu nanti jangka panjang.
Jangka panjang, kalau jangka pendeknya tetap kita menerapkan seperti ini.
Karena kita kan penerapannya harus bertahap, Mbak.
Ini saja saya rasa kalau kenapa kita kemudian banyak ditolak oleh masyarakat.
Karena kita mau menerapkannya ujuk-ujuk 25 ruas jalan yang selama ini diterapkan ganjil genap.
Mau diterapkan IRP, Mbak.
Coba kalau penerapannya bertahap misalnya jalan utama dulu misalnya jalan MH Thamrin.
Sudirman dan sebagainya itu dulu misalnya.
Nah, itu kan bisa dilakukan.
Atau yang dituju pertama kali adalah yang roda empat dulu gitu mbak.
Jadi jangan main langsung ke ini yang motor itu.
Yang roda dua pasti akan marah.
Atau yang roda dua juga diklasifikasikan bisa.
Mereka berdasarkan CC.
Misalnya cc ini yang 250 jenis mini ke atas itu berbayar.
Kalau yang apa tidak misalnya di bawah itu.
Misalnya yang jenis apa bit atau apa itu gratis saja gitu.
Itu nggak bisa dilakukan, Mbak.
Artinya Pemprov DKI bisa membuat satu kebijakan yang lebih solutif.
Ketika memang kebijakan ini secara komprehensif memang niatnya mau dilakukan. Karena
Ini memberi keuntungan juga bagi
Tidak saja dari Pemprov DKI mendapatkan keuntungan dari uang yang masuk dari tarif.
Tapi juga masyarakat secara langsung dipaksa untuk menggunakan transportasi umum, Mbak.
Nah, kemudian untuk memastikan membedakannya Pak,
Karena kan sejauh ini perbedaannya hanya mereka menggunakan helm dan juga jaket.
Dan tidak semua menggunakan hal tersebut.
Dan kalau tadi yang Bapak katakan harus menggunakan plat kuning, ini kan berarti.
Upaya yang lebih yang

Kebijakan tersendiri dalam arti bahwa nanti kita pastikan dulu.
Dan bekerja sama dengan penyelenggara penyelenggara ini toh ojek online.
Jadi di situ kemudian para pelaku usaha duduk bersama dengan Pemprov DKI.
Untuk menentukan jenis jenis kendaraan yang kategori nanti dikuningkan gitu. Jadi.
Tidak semuanya tentu karena nanti akan dibatasi.
Sehingga kan ini kan tujuannya pembatasan secara bertahap ketika nanti kemudian.
ERP itu benar-benar diterapkan untuk semua ruas jalan, yaitu 25 ruas jalan itu gitu loh, Mbak.
Jadi dalam hal ini bisa saja dilakukan dengan cara ya itu tadi, kita melakukan dialog.
Duduk bersama untuk menentukan jenis mana kendaraan apa yang boleh diberikan plat kuning begitu, Mbak.
Kemudian jika kita melihat ke negara-negara lain seperti salah satunya Swedia.
Kenapa saya dari tadi memang menyebut Swedia karena pemerintah sebelumnya ini melakukan studi banding ke Swedia.
Kalau di Swedia dengan menerapkan ERP juga ada menambah moda transportasinya, armadanya ditambah.
Kemudian rutenya ditambah, kemudian juga ada infrastruktur lahan parkir.
Bagaimana Bapak melihat itu di Jakarta saat ini untuk penambahan infrastruktur tersebut sudah tepatkah untuk saat ini dilakukan?
Sudah cukupkah infrastruktur kita?

Menurut saya ini yang jadi masalah, Mbak.
Jadi masalah adalah kita belum siap, gitu, belum siap infrastruktur yang ada. Karena.
Kalau kita lihat misalnya tidak hanya di Swedia sebagai best practice gitu ya.
Juga di Singapura ada penelitian Gopinath Menon namanya, itu menulis satu penelitian.
Mengatakan bahwa sebenarnya IRP ini kan jalan akhir bagaimana mendorong masyarakat untuk menggunakan transportasi.

Melalui perencanaan dan juga harus melalui manajemen yang ketat.
Di mana kemudian infrastruktur yang tersedia termasuk juga regulasi yang ketat dan penegakannya.
Di satu sisi juga SDM yang siap juga di dalam menerapkan yang namanya IRP ini, Mbak.
Jadi memang harus ada satu proses yang panjang.
Karena itu ketika kita Pemprov DKI gamang ya ini memang kemudian dimanfaatkan untuk penolakan-penolakannya makin besar. Karena
Sebenarnya kalau memang mau diterapkan ya itu political will-nya itu, Mbak, yang harus kuat gitu, Mbak.
Jalan akhir itu artinya sebenarnya belum sangat tepat lah kalau misalkan diterapkan pada saat ini seperti itu ya Pak ya?
Ya, belum tepat karena memang tidak saja persoalan kondisi kita yang selalu dikatakan.
Baru bangkit dari COVID dan sebagainya, persoalan ekonomi.
Tapi persoalannya sesungguhnya adalah kesiapan Pemprov sendiri.
Mbak, dalam hal ini memang memunculkan banyak IRP ini kan sudah lama sejak.
Zaman Gubernur Bang Yos ya setidaknya, dan muncul lagi di era Gubernur Basuki Purnama, dan sekarang muncul lagi.
Saya rasa ini persoalannya sebenarnya harus disiapkan sejak awal, Mbak.
Tapi persiapannya sampai ini kan nggak ada, itu seperti ya kadang-kadang apa ya timbul kemudian hilang lagi.
Ya, jadi nggak jelas arahnya seperti apa yang terjadi, kemudian kebijakannya kita tidak bisa membatasi kendaraan yang.
Karena memang pelaku pelaku usaha di bidang industri mobil maupun motor ini juga akhirnya memproduksi secara massal.
Dan pemerintah memberikan kebijakan kebijakan keringanan yang macam macam itu.
Sehingga akhirnya kendaraan ini dengan mudah didapat oleh masyarakat. Gitu, Mbak.
Sehingga seharusnya yang dibicarakan oleh pemerintah sekarang adalah persiapan untuk menunjang kebijakan ERP ini ya, infrastruktur-infrastrukturnya.
Dibandingkan ujuk-ujuk mau menerapkan ERP di 25 ruas jalan.
Seperti itu, Pak.
Persiapan apa saja yang harusnya menjadi fokus pemerintah jika mau menerapkan kebijakan ERP?
Ya, yang pertama memang yang paling utama adalah bagaimana menyiapkan yang kebijakan regulasinya.
Karena itu kebijakan regulasi itu menjadi payung hukum.
Di mana kemudian penentuan atau pelaksanaan dari IRP ini bisa berjalan.
Nah, tentu di sini yang kedua tentu dalam perumuskan kebijakan itu harus partisipasi publiknya harus tinggi.
Artinya bagaimana pihak-pihak yang.
Terkait misalnya seperti ojol tadi itu pengendara ojol ini dilibatkan dalam hal perumusannya.
Itu juga sangat penting.
Atau juga pihak lain yang memang punya terkait dengan moda transportasi.
Yang kedua memang persiapan yang lain diperlukan adalah infrastruktur dalam hal ini.
Tempat parkir dan sebagainya.
Dan kemudian juga tarifnya itu juga menurut saya jangan terlalu mahal.
Karena yang digembar-gemborkan itu Rp5.000 ya untuk motor.
Kemudian untuk kendaraan roda 4 itu sampai 19.000.
Nah itu menurut saya memang terlalu mahal gitu ya.
Menurut saya jadi diturunkan.
Dan di satu sisi penggunaannya juga jam 5 pagi.
Kalau nggak salah di draftnya itu jam 5 pagi sampai jam 10 malam.
Padahal jalan 25 ruas jalan itu kan jalan yang dibangun dengan pajak masyarakat.
Yang artinya kemudian nggak elok juga pemerintah kemudian secara membabi buta.
Misalnya menerapkan itu.
Kesan jadi di publik itu seperti pemerintah memalak kepada masyarakatnya kan itu, Mbak.
Jadi menurut saya memang ini hal
Yang perlu dibicarakan di samping juga yang terakhir.
Kebijakan komunikasi publiknya.
Itu yang harus dilakukan terutama adalah KIE, komunikasi, informasi, dan edukasi kepada masyarakat.
Jadi bagaimana masyarakat diedukasi untuk memasuki area-area IRB.
Sekaligus juga kesadaran masyarakat untuk menggunakan transportasi umum.
Nah, yang bisa transportasi umum ini harus dipersiapkan juga.
Mbak, layanan ini kan bermasalah karena tidak memenuhi standar yang namanya aman dan nyaman.
Mana transportasi umum kita itu selalu persoalan ada kriminalitas.
Ada pelecehan seksual, ada macam-macam lah gitu.
Dari sumber pertama masalah angkot-angkot itu sendiri yang memang di samping kecil.
Kemudian sopirnya banyak sopir tembak juga.
Nah, kemudian akhirnya lari ke busway.
Babe sendiri kalau di jam sibuk ditunggu lama, Mbak.
Bisa setengah jam lah.
Yang lainnya juga LRT, MRT lah itu juga harusnya diintegrasikan.
Kita harus membuat memang kebijakan one ticket harusnya, Mbak, itu.
Jadi uang tiket ini digunakan tiket untuk seluruh moda-moda transportasi.
Sehingga masyarakat itu merasa aman dan nyaman dan efisien juga, waktunya murah.
Juga gitu loh, Mbak.
Jadi sebenarnya masalah di dalam infrastruktur penunjang untuk kebijakan ERP ini masih begitu banyak.
Jadi belum siap untuk dilakukan kebijakan ERP.
Sedangkan masalah kemacetan di DKI Jakarta ini masalah klasik yang tiap tahunnya tambah macet gitu.
Karena kan volume kendaraan semakin banyak, namun volume jalanan ini tidak bertambah. Lalu apa yang seharusnya
Dilakukan pemerintah pada saat ini dibandingkan membahas kebijakan ERP.
Iya, kalau menurut saya yang paling dilakukan pemerintah sekarang adalah percepatan pelayanan produk transportasi umum, Mbak. Itu yang harus dilakukan. Misalnya untuk jarak yang jadi problem itu kan sering kali angkot-angkot itu yang masyarakat untuk naik angkot itu jadi masalah karena isu sisi kenyamanan tadi. Nah, ini angkot itu bisa diganti dengan kendaraan yang lebih gede lagi sehingga memenuhi ada AC-nya, ada CCTV-nya paling tidak untuk kenyamanan. Di samping itu juga bagaimana kemudian busway.
Itu juga harus on time gitu, 15 menit misalnya nunggunya jangan.
misalnya untuk sejarah yang jadi problem itu kan seringkali angkot angkot itu yang masyarakat untuk naik angkot itu jadi masalah
Secara ketat lagi gitu loh, dalam arti bahwa bagaimana kemudian ganjil.
Genap ini tidak merupakan solusi yang selalu beruntun berulang-ulang kali oleh Pemprov DKI seolah solusinya itu. Karena dan kebijakan rekayasa lalu lintas seperti 3 in 1 kan selama ini juga nggak jalan. Jadi menurut saya ini juga harus
sehingga memungkinkan ada ac nya ada cctv nya paling tidak untuk kenyaman
Tapi yang lainnya. Nah, kemudian untuk wilayah-wilayah penyangga juga harus ada koordinasi itu, Mbak. Bagaimana kolaborasi dengan masyarakat di wilayah tetangga, wilayah penyangga gitu, termasuk dalam ini apa pemerintah daerah.
Yang ada ini, yang ada di tetangga kita. Jadi itu harus buru-buru sehingga mereka tidak juga dirugikan kan dengan adanya kebijakan-kebijakan yang selama ini memang kemudian cenderung memberatkan masyarakat menurut saya, Mbak, baik IRP ataupun yang lainnya. Gitu. Baik, jika kemudian pemerintah tetap kekeh untuk memberlakukan kebijakan IRP dalam waktu dekat, dampaknya akan seperti apa, Pak?
nah ini angkot itu bisa diganti dengan jendela kendaraan yang lebih lebih lagi

nah ini angkot itu bisa diganti dengan jendela kendaraan yang lebih lebih lagi
nah ini angkot itu bisa diganti dengan jendela kendaraan yang lebih lebih lagi
Penyangga ini akan juga sangat keberatan gitulah. Ini juga bagaimana kemudian ketika wilayah penyangga juga diajak dialog, diajak berbicara sehingga ketika penolakan-penolakan selama ini diberikan satu edukasi, satu komunikasi yang betul-betul menyeluruh, Mbak, sehingga kebijakan.
nah ini angkot itu bisa diganti dengan jendela kendaraan yang lebih lebih lagi
Payung hukumnya juga disiapkan secara komprehensif melalui dialog publik, melalui konsultasi publik ataupun partisipasi publik yang luas itu, Mbak. Sehingga keberadaan kebijakan IRP itu betul-betul mendapat dukungan.

Bukannya memberikan solusi, namun menambah masalah seperti itu ya Pak ya.
Baik. Kira-kira itu, Pak.
Baik, terima kasih.
Pak Trubus Rahadiansyah, analis kebijakan publik telah bergabung pada sore hari ini bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.